Tren pengguna aplikasi berbagi video kini kian berubah dari semula hanya menjadi pelanggan.
Kini menjadi kreator konten, pengguna YouTube salah satunya.
Seperti apa pengembang aplikasi ini merambah pasar generasi muda?
Dan juga membantu mereka membuat konten yang berkualitas dan manajemennya.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Alfian Raharjo pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Aplikasi berbagi video terbesar di dunia, YouTube, kini menyasar para penggunanya.
Bukan hanya sebagai penonton, tapi juga sebagai kreator.
Kuatkan hatimu. Tanah.
Tak ayal, banyak pengguna dari generasi muda yang menjadikan kreator konten YouTube.
Sebagai profesi yang menghasilkan pundi-pundi penghasilan.
Pertumbuhan year on year YouTube.
Yaitu hingga 5 juta jam di tahun 2017.
Menunjukkan melesatnya animo pengguna.
Tahun ini, Indonesia kembali mengadakan perhelatan YouTube FanFest.
Yang bertujuan meningkatkan user engagement. Alright, thank you. Next one.
Dengan mempertemukan viewers dalam satu acara bersama.
Dengan youtuber idolanya.
Sebanyak 84 YouTuber lokal maupun mancanegara akan menyapa 77 ribu penggemarnya.
Di acara yang digelar di JIExpo Kemayoran ini.
Yeah. For sure.
When YouTube something starts trending.
We like to look at it and then see how can we make this our own and like put.
Her own flair to it, like so.
Yeah, and we were told recently that.
YouTube changes every 9 months.

So we have to stay on top of it all.
Try to keep up. Yes.
Yeah, and so right.
Now it's more like the trend right now is to be very open and honest.
So we are trying to do that too with our
Own vlogs on our own channel. So we're
Just always trying to stay updated.
And it's changed a lot over the years.
Tak kalah dengan YouTuber internasional.
Yang terlibat dalam perhelatan YouTube Fanfest sedunia.
Atau rata-rata sebanyak 122 YouTuber per tahunnya.
Alffy Rev salah satunya.
Youtuber dan musisi yang viral dari karya music cover lagu-lagu terkenal ini.
Tetap mengandalkan YouTube sebagai wadah berekspresi.
Sembari mempelajari perlindungan hak.
Cipta konten yang diperlukan dalam karyanya.
Udah sangat aku pikirin juga kayak klaim ID-nya dan segala macam.
Cuman memang ada beberapa konten yang memang nggak bisa aku klaim kontennya.
Karena kalau misalnya cover gitu ya nggak masalah.
Karena memang aku butuh hak tayangnya doang gitu sih.
Dan aku sangat mengerti bahwa hak dari monetize-nya itu langsung ke pencipta lagunya.
Itu nggak masalah.
Membantu, ada YouTube manager gitu kan.
Kayak manajer pribadi yang mereka menjembatani jika ada yang perlu ditanyakan.
Atau ada hak cipta yang meragukan, Alfi bisa tanya.
Terus kita bantu urus dan segala macam kayak gitu.
Usaha membantu para kreator juga dilakukan dalam mempelajari pembuatan konten yang berkualitas.
Analisa segmentasi pasar, dan regulasi dalam pengolahan karya.
Jadi memang YouTube itu sangat-sangat mencoba untuk bisa.
Menurture kreator ekosistem ini.
Makanya kita punya dedicated resources yang memang membantu mereka untuk bisa mengerti.
Oh, gimana sih caranya bikin konten yang bagus, yang kualitasnya juga tinggi.
Jadi kalau ada perubahan dari sisi regulasi, ada perubahan dari sisi misalnya hal-hal yang secara teknis.
Mereka mungkin ibaratnya anak-anak muda kadang-kadang nggak ngerti atau nggak peduli.
Tapi paling nggak kita coba untuk memastikan mereka juga aware.
Sehingga mereka bisa mengantisipasi.
Kalau ada sesuatu.
Ke depannya, pengembang aplikasi akan fokus meningkatkan pelayanan untuk para kreator.
Dalam program Mitra YouTube dan Creator Camp untuk meningkatkan kualitas konten.
Serta pembelajaran hak tayang dan hak cipta konten pada kreatornya.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.